Indonesia menjadi salah satu negara di dunia yang kerap mengalami bencana gempa bumi besar.
Bahkan dari 20 gempa terbesar, 5 di antaranya terjadi di Indonesia.
Tapi kali ini saya akan hanya menampilkan 3 gempa saja yang magnitudonya di atas 7.
Kita lihat yang pertama adalah gempa di Aceh pada Desember 2004 silam.
Yang menjadi paling parah.
Pusat gempa terjadi di dasar bumi dengan kedalaman sekitar 30 km.
Lempeng Hindia yang disubduksi oleh lempeng Burma.
Dan tekanan gempa bumi ini sempat naik hingga magnitudonya menjadi 9,3 dan mengguncang Aceh dan juga wilayah Sumatera Utara.
Dan menimbulkan gelombang tsunami berketinggian 30 meter.
Dengan kecepatan mencapai 100 meter per detik atau sekitar 360 km per jam.
Anda bisa bayangkan kekuatannya sedahsyat apa.
Dan kalau tidak salah kurang lebih pada saat itu korban jiwa mencapai lebih dari 230 ribu jiwa.
Dan daerah yang terdampak atas bencana dahsyat itu tidak hanya di Aceh, tetapi juga negara-negara sekitar Samudra Hindia.
Mulai dari Bangladesh, kemudian India, Malaysia, Maladewa, Myanmar, Singapura, Sri Lanka, hingga Thailand.
Dan tidak hanya itu, pada 11 April 2012, gempa hebat kembali mengguncang kawasan Aceh.
Dengan kekuatan 8,6 magnitudo versi dari pemerintah Amerika.
Namun versi BMKG yaitu 8,1 magnitudo.
Dan lokasi gempa berada di sebelah barat dari zona penajaman yang diperkirakan berasal dari patahan geser 90 East Ridge.
Dan selanjutnya kita akan lihat gempa yang juga berkekuatan besar yang menimpa Nias dan juga Bengkulu pada tahun
Tepatnya pada 28 Maret.
Di Sumatera Utara, kemudian Pulau Simele dan juga Nias.
Gempa berkekuatan 8,2 versi BMKG.
Ini korbannya dilaporkan mencapai lebih dari 1.000 orang.
Dan gempa juga terjadi hampir tengah malam, tepatnya pukul 23.00 waktu Indonesia Barat.
Gempa ini bisa dirasakan hingga wilayah Padang, kemudian Jambi, dan juga Pekanbaru.
Dan bahkan juga hingga Kuala Lumpur, Malaysia.
Sementara itu pada 12 September 2007, gempa besar dengan berkekuatan magnitudo 8,4 juga mengguncang Bengkulu.
BMKG mengeluarkan peringatan dini tsunami pada saat itu.
Dan gempa dahsyat itu dirasakan di Palembang, kemudian Lampung, bahkan hingga di Jakarta.
Nah, kalau kita lihat, Indonesia itu berada dalam wilayah cincin api.
Jadi gempa bumi di Indonesia yang kerap muncul disebabkan
Karena memang Indonesia terletak di wilayah Ring of Fire.
Cincin api merupakan serangkaian 850 hingga 1000 gunung berapi yang membentang hampir 40.250 km sekitar Samudra Pasifik.
Ring of Fire ini berbentuk tapal kuda seperti yang Anda lihat.
Mulai dari ujung selatan Amerika.
Kemudian menuju ke wilayah utara hingga ke Selat Bering di Rusia.
Kemudian melintas menuju ke Jepang hingga Indonesia dan berakhir di Selandia Baru.
Indonesia sendiri sebenarnya terletak dikelilingi oleh sesar aktif.
Nah, ini sesar aktif yang berada di sepanjang selatan Pulau Jawa, Sumatera, NTT hingga naik ke atas Laut Banda.
Ada sekitar 200.

Sesar itu di antaranya adalah yang pertama ada sesar Semongko, kemudian juga sesar Mentawai.
Kemudian sesar Palu Koro, kemudian sesar Sorong, kemudian sesar Lembang yang juga berdekatan dengan sesar Cimandiri.
Sesar opak, dan sesar kambing.
Masing-masing sesar ini membentang sepanjang 1.900 km.
Ada yang dari Pulau Sumatera, sesar Semongko ini, kemudian.
Juga pergeserannya bisa mencapai 5 mm per tahun.
Untuk sesar Mentawai, kita lihat sesar Mentawai ini bergerak naik memanjang dari Kepulauan Mentawai ke utara menuju ke selatan.
Kemudian ada juga selanjutnya adalah sesar Palu yang membentang dari sesar Palu ini bergerak mendatar dan membelah Pulau Sulawesi.
Dari Teluk Palu hingga ke Lembah Bone.
Dan pergerakan sesar ini mencapai 30 sampai 44 mm per tahun.
Tapi kalau kita melihat dari gempa Cianjur yang kemarin sempat dikatakan terkait dengan pergeseran dari sesar Cimandiri.
Namun juga ada yang mengatakan bahwa ini adalah ada dua sesar baru yang terbentuk.
Kita akan lihat seperti apa sebenarnya sesar Cimandiri ini.
Jadi kalau misalkan dilihat, sesar Cimandiri adalah salah satu sesar tua yang terbentuk.
Pada masa di.
Beberapa ribu tahun yang lalu.
Dan untuk sesar Cimandiri ini terkait penyebab masih jadi penelitian pakar kegempaan untuk gempa di Cianjur.
Jika awalnya disebutkan akibat patahan sesar Cimandiri.
Tapi di luar perdebatan itu, kita akan lihat bahwa berdasarkan penelitian teknologi geologi Universitas Padjadjaran pada tahun 2017.
Sesar Cimandiri ini berlangsung pada masa orogenesa

Bahwa sesar Cimandiri telah menyebabkan beberapa gempa bumi sejak awal 1900-an.
Yakni ada gempa Pelabuhan Ratu, kemudian gempa Padalarang, gempa Conggeang, gempa Tanjung Sari,
Gempa Cibadak, Gandasoli, dan gempa Sukabumi.
Ini semuanya disebabkan oleh sesar Cimandiri.
Dan hidup di daerah rawan bencana, sosialisasi terkait mitigasi.
Mitigasi tentunya sangat penting dilakukan.
Tujuannya agar tidak terjadi kebingungan dan masyarakat sudah mengetahui apa yang harus dilakukan.
Dan yang paling penting dapat mengurangi dampak kerusakan hingga jatuhnya korban jiwa.